Pertanggal 16 Februari, pemerintah Kota Surabaya mencatat ada 4.590 pasien COVID-19.
Pertambahan pasien yang sakit dan sembuh pun di angka sekitar 1.500 pasien setiap harinya.
Beberapa di antaranya adalah anak-anak usia sekolah mulai dari 12 tahun hingga 16 tahun.
Menurut Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Surabaya,
Anak-anak ini disinyalir tertular dari orang tua mereka yang sudah positif atau dari sekolah.
Paparan di tempat umum atau ruang publik juga dinilai berperan besar dalam penularan. Nomor 6.
Beberapa anak-anak yang positif ini turut diisolasi bersama orang tuanya.
Di Asrama Haji Surabaya, dari 430 tempat tidur tersedia, sekitar 350 ranjang sudah terisi.
Menurut data pemerintah Kota Surabaya dari tes whole genome sequence hingga 14 Februari 2022.
Terkonfirmasi 46 warga Kota Pahlawan positif COVID varian Omikron.
Sekitar 7 hingga 8 orang di antaranya adalah
Anak di bawah usia 18 tahun.
Namun kini, kondisi tersebut perlahan melandai.
Duta Asrama Haji itu anak-anak ada.
Jadi usia 18 tahun ke bawah itu 16, 15, 14, ada yang sampai 12 pun ada.
Nah, mereka kalau kayak minggu kemarin itu sampai 16 orang ada di Hotel Asrama Haji.
Cuma sekarang sudah sembuh, sudah kembali.
Sekarang tinggal 4 orang di hotel asrama haji dengan usia sekitar
14, ada yang 12, ada yang 16.
Orang seperti itu.
Terkait transmisi di sekolah, pihak pemerintah kota mengklaim sekolah-sekolah di kota Surabaya.
Sudah melaksanakan protokol kesehatan secara ketat.
Namun, jika ditemukan ada yang positif COVID-19,
Baik siswa, guru, atau staf pengajar.
Akan berlaku SKB 4 Menteri terkait penghentian pembelajaran.
Ketika ada semacam itu mengacu ke SKB 4 Menteri. Ya. Di SKB Menteri.
Menyatakan bahwa ketika salah satu yang positif,
Maka di salah satu kelas itu perlu dilakukan tes PCR.
Semua pengajar yang masuk di situ sama mahasiswa pengajar.
Maka PTM wajib ditutup, ya, PTM ditutup selama 14 kali 24 jam.
Kabar baiknya untuk pasien usia anak-anak ini,
Masa penyembuhannya lebih cepat.
Hanya berkisar 3 sampai 5 hari isolasi, mereka sudah kembali negatif.
Ganjar Wicaksono, Aga Dipa,
Surabaya, Jawa Timur.